Terapi APRP pada COVID-19 ramai diperbincangkan dan juga menjadi kontroversi ya di media sosial terutama.
Dan terapi AAPRP ini diklaim aman diberikan pada pasien COVID-19.
Padahal faktanya belum melewati uji klinis fase 3 dan sudah terhubung melalui sambungan Zoom.
Dengan Dr. Karina, spesialis bedah plastik rekonstruksi dan estetik yang juga merupakan dokter bidang biomedik.
Kemudian ada pula Prof. Zubairi Jurban yang merupakan Ketua Satgas COVID-19 PBID.
Selamat malam Dr. Karina dan Prof. Zubairi.
Semoga semua dalam kondisi sehat. Saya akan ke Dr. Karina dulu.
Dokter, selama ini kita kenal terapi PRP ini kan sebagai anti aging ya, dok ya.
Atau dikenal dengan vampire facial dan lain-lain yang ada kaitannya dengan proses untuk peremajaan kulit begitu.
Tapi ini kemudian Anda menyatakan bahwa ini bisa digunakan untuk pasien COVID-19.
Nah, sebenarnya bagaimana sih?
Cara kerja dari terapi ini dan seberapa efektif terapi ini sampai Anda menyatakan bahwa ini diklaim bisa digunakan untuk pasien COVID-19?
Ya, baik. Terima kasih, Mbak.
Jadi sebenarnya memang benar sekali ya bahwa selama ini terapi AAP ini memang biasa digunakan untuk banyak sekali kasus.
Terutama, saya bilang terutama ya, terutama kasus estetik dan anti aging.
Namun ya, banyak juga dipakai sebenarnya.
Ya mungkin ini Pak, dan ini juga pertama kali dibuild untuk spesialis kedokteran olahraga.
Kenapa untuk spesialis kedokteran olahraga? Karena untuk pada cedera akibat olahraga.
Ya, dan juga dipakai untuk pain management pada kasus-kasus yang lain.
Bidang ortopedi juga banyak sekali.
Mengenai PRP ini dan juga untuk ya, estetik anti aging.
Research ya terutama.
Sudah banyak pertumbuhan laboratorium atau ingin menggunakan stem cell.
Hal yang sudah biasa sekarang di dunia bahwa kita menggunakan PRP di dalam kultur untuk stem cell untuk booster pertumbuhan sel tersebut.
Oke, kalau cara kerjanya untuk terapi COVID-19 itu sebenarnya seperti apa sih yang sedang Anda kembangkan saat ini?
Ya, jadi awal mulanya sih memang ya karena pengalaman.
Kami di tim untuk berbagai kasus, kami menyadari bahwa teori tentang AAPRP itu sangat benar.
Bahwa PRP itu mengandung lebih dari 1.100 protein, mohon maaf, yang dikeluarkan dari trombosit.
Ya, jadi 1.100 protein ini kan tentu dibagi-bagi dalam beberapa kelompok ya.
Kelompok besarnya adalah growth factor alias faktor rejuvenasi, faktor regenerasi.
Nah, lalu grup keduanya itu adalah.
Itulah kenapa banyak dipakai untuk bidang pain management.
Lalu grup ketiganya ternyata ada juga antibakteri dan lain-lain.
Nah, mengingat dasar teori tersebut, pada saat saya merasa sedih ya, sebenarnya waktu itu saya dimulai dengan saya sedih karena teman saya berpulang.
Karena efek samping dari pengobatan COVID gitu.
Dan saya waktu itu terpikir mungkin ya ada tambahan modalitas.
Yang lebih aman.
Saya bukan bilang lebih efektif.
Tapi lebih aman dan lebih dapat dipakai di seluruh Indonesia.
Dan tidak perlu menunggu seperti obat yang habis stoknya nanti ada lagi, ada lagi gitu kan.
Itu saja sih.
Dari tiga faktor itu, terutama growth factors dan antiinflamasi itulah yang saya terpikir bahwa oh mungkin itu.
Saya akan minta tanggapannya dari Prof. Zubairi.
Prof Zubairi, tadi pernyataannya atau penjelasannya sudah disampaikan dengan Dr. Karina.
Sebenarnya Prof.
Secara keilmuan, bagaimana sebenarnya efektivitas atau cara cara yang digunakan dalam AAPRP ini, apakah memang benar-benar tepat dan aman untuk digunakan sebagai terapi COVID-19?
Mungkin kita masih ingat dulu pada waktu awal-awal zaman sebelum ditemukan vaksin.
Ya, kita tahu.
Jadi ada mula-mula kan pemeriksaan itu di laboratorium, kemudian di klinik.
Jadi uji klinik kita masih ingat dulu ada tahap 1, tahap 2, tahap 3.
Tahap satu adalah untuk keamanan.
Tahap kedua untuk efektivitas dan juga keamanan.
Tahap 3 untuk efektivitas keamanan dalam skala yang besar supaya bisa diterapkan.
Nah, dalam laporan yang berdasarkan penelitian Dr. Karina itu, uji klinik 1-2-nya oke.
Namun untuk bisa dipakai kan kita menunggu uji klinik 3 atau laporan sementara uji klinik 3 untuk dinilai oleh.
Tim gitu ya. Oleh tim itu bisa berupa BPOM, bisa berupa yang lain, bisa berupa peer groupnya.
Jadi itu yang kita belum dikerjakan, yang uji klinik tahap 3 kita menunggu banget itu.
Oke, berarti artinya Prof Zubairi menyatakan bahwa untuk bisa kemudian dimanfaatkan oleh pasien.
Harus diingat dan harus berhati hati sekali, harus menunggu dulu rangkaian uji kliniknya ini selesai ya, Prof ya?
Sampai ada hasilnya baru bisa diimplementasikan.
Jadi biasanya kemudian dinilai tadi oleh atau BPOM, oleh perumuran profesi.
Kemudian kita menilai, oh ini kasusnya sampelnya banyak nih, soalnya mau dipakai untuk ribuan orang, cukup.
Kemudian oh desain penelitiannya bagus.
Nah, kemudian kita lihat perhitungan statistiknya oke.
Kemudian sekali-sekali kita lihat dokumentasinya memang valid.
Nah, setelah ada.
Penilaian-penilaian itu dan ada publikasinya.
Publikasinya bisa interim report, tidak harus tiga, saya banget itu.
Oke, saya akan ke Dr. Karina.
Dokter, kalau sejauh ini bagaimana perkembangan penelitian terhadap terapi ini?
Koordinasinya sejauh mana dengan lembaga terkait seperti Kemenkes dan juga BPOM?
Ya, memang waktu di tengah-tengah penelitian uji klinis fase 1 dan 2.
Sempat ada masukan untuk menanyakan ke BPOM ya.
Dan ternyata setelah kami surati secara resmi.
Pihak BPOM menyatakan bahwa ini karena terapi autologus.
Ini berada di bawah peraturan Menteri Kesehatan.
Ya, jadi berbentuk riset berbasis layanan sel terapi.
Jadi ini bukan obat, soalnya kan.
Dan tidak digunakan untuk sebagai obat yang digandakan gitu.
Karena itu berasal dari pasien sendiri.
Memang saya menyadari sekali sih.
Saya juga kaget jujur bahwa fase 2 selesai dan sudah terbongkar gitu ya.
Berarti sudah menjalankan terapi ini?
Kepada pasien pasien yang ada dan seperti apa hasilnya?
Iya, jadi dengan berakhirnya uji kedua, lalu diteruskan oleh beberapa rumah lain.
Dari darah-darah pasien yang dikirimkan ke kami.
Gitu, dengan MOU tentunya.
Dan MOU itu yang mengikat bahwa.
Sakit mengerti suatu riset berbasis layanan.
Dan tentu dengan persetujuan keluarga juga.
Dan hasilnya karena ya itulah, karena hasilnya mungkin ya.
Rupanya langsung terdeteksi oleh seorang wartawan senior yang saya sungkan menyebutkan nama beliau.
Dan beliau langsung mencari tahu.
Dan saya kaget sekali jujur karena memang dalam proses menuju ke fase.
Karena kan setiap uji klinis itu kan memakan waktu yang cukup panjang ya Mbak.
Jadi bukan cuman, oh ya langsung uji klinis fase 3.
Tapi ada penyusunan proposal, ada perhitungan statistik.
Dan apalagi fase 3 karena mengharapkan penelitian.
Tentu kita ingin melibatkan beberapa center lain, tidak hanya tunggal ya.
Tidak hanya seperti rumah sakit.
Jadi ada persetujuan direktur juga.
Jadi tahapan yang dilalui sangat panjang.
Sampai akhirnya mendapatkan.
dan juga mendapatkan izin etik
Namun kabar gembiranya adalah alhamdulillah kemarin sudah ada kabar baik.
Dan insya Allah fase 3 bisa segera dimulai.
Oke, berarti ada lampu hijau ya untuk kemudian bisa terus menjalankan uji klinis dari terapi ini.
Tapi terkait dengan klaim yang sudah dinyatakan oleh Dr. Karina.
Ini sejumlah pihak kan juga mengingatkan lagi-lagi harus waspada dan hati-hati.
Karena sesuai dengan pasal 6 Kodeki 2021 ini.
Mewajibkan dokter nih dok untuk berhati-hati dalam mengumumkan atau menerapkan teknik pengobatan.
Yang belum diuji kebenarannya.
Nah, kalau dokter menanggapi hal ini seperti apa?
Saya pastikan soalnya karena kan bentuk wawancaranya waktu itu adalah rekaman per telepon ya.
Jadi kan nggak ada rekamannya.
Jadi kalau saya berkelit, misalnya saya nggak mengatakan itu.
Atau saya mengatakan itu kan memang ada buktinya.
Itu sebatas sebenarnya tanya jawab.
Uji klinisnya udah fase berapa sih?
Fase 1 dan fase 2 sudah selesai.
Papernya publikasinya ada kan gitu kan.
Oh, aplikasinya ini sudah banyak.
Kebetulan belum banyak dan merupakan pertama di dunia publikasinya gitu kan.
Namun akhirnya terus terjadilah penulisan yang berbeda versi mungkin ya.
Jadi itu memang jujur ya.
Saya sendiri mohon maaf itu di luar kendala saya.
Di luar kendali saya gitu.
Jadi ya saya ya ini sebatas tanya jawab biasanya kan kalau wawancara.
Memang saya mengatakan sih bahwa dari uji klinis fase 2.
Di mana kita menguji efikasinya atau keberhasilan terapi di awal.
Memang angka kematiannya turun di rumah sakit tempat kami melakukan uji klinis fase 2 tersebut.
Tidak ada karena di publikasi kami juga di.
Prof. Zubairi, mendengar pernyataan dan penjelasan dari Dr. Karina tadi.
Kalau sejauh ini sebenarnya dari sisi keilmuan.
Kalau dilihat bentuk terapi AAPRP ini.
Apakah memang bisa dinyatakan efektif dan juga aman untuk pasien pasien COVID-19?
Harus menunggu uji klinik fase.
Ya, uji klinik fase 3 ini misalnya sudah berjalan berapa waktu.
Kemudian, wah terbukti di tengah jalan manfaatnya banyak.
Nah, maka itu bisa diterbitkan dalam istilahnya laporan sementara atau interim report.
Dari interim report itu nanti akan ada yang mempelajari.
Ini bagus sekali atau bagaimana.
Kalau ternyata bagus sekali dari interim report.
Kemudian bisa disetujui atau tidak disetujui untuk.
Kemudian dimanfaatkan untuk pasien.
Jadi sebelum uji klinik 3 dimulai tentu belum bisa dimanfaatkan.
Sudah ada reportnya di majalah yang terakreditasi.
Ya, baru kemudian bisa dipertimbangkan.
Berarti kita sama-sama bisa dikatakan sepakat ya, Prof.
Dari pihak IDI bahwa terlalu dini untuk bisa menyatakan apakah terapi ini aman.
Digunakan untuk pasien COVID, terlebih lagi bisa benar benar dimanfaatkan.
Jadi itu yang menjadi catatan ya, Prof ya?
Iya, terlalu dini walaupun tentu semua orang berharap ya.
Semoga uji klinik 3-nya nanti yang belum dikerjakan berhasil.
Kalau berhasil kan suatu hal yang bagus.
Namun sementara belum ada uji klinik fase 3.
Belum ada laporannya, ya kita tunggu dulu.
Prof. Zubairi, perkembangan penelitian dan ilmu pengetahuan pastinya perlu.
Tapi yang menjadi kunci adalah masyarakat ini harus waspada nih.
Nah, apa nih Prof, apa saja yang perlu diwaspadai oleh masyarakat dalam menanggapi
Adanya terapi terapi atau pengobatan pengobatan COVID-19 yang ada.
Agar kita bisa lebih waspada lagi.
Jadi gini, COVID-19 sebagian besar kan tanpa gejala atau gejala amat sangat ringan.
Nah, kalau yang tanpa gejala ini ronsennya normal, tidak ada pneumonia,
Dan pada waktu diperiksa pakai.
Oximeter, tidak ada saturasi oksigen yang ngedrop.
Maka bisa diisolasi di tempat yang ditentukan oleh pemerintah.
Dan tidak perlu pengobatan khusus.
Nah, di sini yang harusnya masyarakat hati-hati karena akan banyak tawaran.
Padahal pada kelompok ini tanpa obat apa pun akan sembuh.
Nah sekarang kenapa yang isolasi mandiri dulu banyak banget yang meninggal?
Karena sebetulnya waktu itu ada banyak yang pneumonia.
Ada yang saturasi oksigennya rendah.
Tapi waktu mau dirawat di rumah sakit, waktu itu rumah sakitnya ditolak, nggak bisa masuk.
jadi sekarang ini untuk yang sedang ada di rumah mohon menghubungi tempat tempat untuk isolasi

Sekarang ini untuk yang sedang ada di rumah mohon menghubungi tempat-tempat untuk isolasi yang sudah disediakan.
jadi sekarang ini untuk yang sedang ada di rumah mohon menghubungi tempat tempat untuk isolasi yang sudah diselenggarakan
dan nanti kalau ditemukan di situ memang harus rawat inap di rumah sakit rujukan
Ya dirawat di rumah sakit rujukan.
Supaya mendapat pengobatan yang seharusnya.
Yang sekarang sudah disetujui ada beberapa. Jadi begitu masuk rumah sakit.
Maka memerlukan misalnya obat antikoagulan, heparin namanya, untuk segera diberikan.
Itu amat manfaat.
Yang kedua, kalau oksigennya turun ya harus diberikan oksigen.
Dan dalam hal ini perlu diberikan juga obat namanya dexamethasone.
Baik, terima kasih banyak Prof. Zubairi atas informasinya.
Dan juga terima kasih Dokter Karina sudah bergabung malam hari ini di CNN Indonesia Connected.
Ya, oke. Terima kasih.
Ya, terima kasih Prof. Mari.